Saudara, Presiden Joko Widodo memperkenalkan Prabowo Subianto sebagai Presiden Indonesia berikutnya.
Di hadapan tamunya di Gala Dinner World Water Forum di Bali pada Minggu malam.
Jokowi memperkenalkan Prabowo di sela pidato di depan para kepala negara yang hadir.
Saat memperkenalkan Prabowo Subianto, Jokowi menggunakan bahasa Inggris.
Jokowi kemudian kembali menggunakan bahasa Indonesia dalam pidatonya.
Water-related challenges. And in relation to continuity, in October, my term as president will come.
To an end. And on this good occasion, allow me to introduce the President-elect.
Who is currently serving as the Minister of Defense.
Who will continue Indonesia's commitment to contribute toward world water management.